Ini teh pesenan tahu sama tempenya.
Iya, makasih ya Mang Apip.
Ini teri asin.
Jalan-jalan naik motor maksudnya, Ceng.
Air terjun, Ceng.
Udah mendingan kamu ajak dulu dia ke air terjun.
Sebelum dia berangkat sendiri pergi terus nyasar lagi.
Ke air terjun mah gak bakalan nyasar, Ceng.
Kita tanya di sana juga orang pada tahu.
Kang, air terjun Curug Nangka di mana?
Iya, berangkatnya kamu gak nyasar.
Kang, air terjun Curug Nangka di mana?
Dari 10 orang yang kamu tanya, 8 orang tahu.
Terus pulangnya gimana?
Tinggal tanya, Ceng.
Di Jawa Barat ini yang namanya Desa Ciraos itu banyak.
Nah, kamu mau pulangnya ke desa Ciraos mana?
Ya tanya lagi, Ceng.
Kang, Ciraos yang ada akumnya di mana?
Aduh, capek nih.
Kalau capek istirahat dulu, Ceng.
Mendingan sekalian aja deh, Kum.
Kita nyari tempat usaha dulu, baru ke Curug Nangka.
Keseringan hilang, ntar lama-lama hilang beneran.
Doi, kamu tahu nggak gimana caranya supaya nggak nyasar?
Kamu harus tahu alamatnya.
Semua orang juga tahu kalau itu Ceng.
Ya kalau orang udah tau alamatnya mah nggak mungkin nyasar, Ceng.
Supaya nggak nyasar.
Ya udah, nggak usah pergi ke mana-mana.
Kalau ini bener kamu, Ceng.
Kita cari kiosnya dulu.
Pulang dari situ kita ke air terjun Curug Nangka.
Ini juga bener, Kum.
Kamu itu selalu bener, Kum.
Motornya boleh saya bersihin?
Motornya udah bersih, Tang.
Motornya boleh saya bersihin?
Boleh saya lihat sebentar?
Barangkali motornya ada yang kotor.
Motornya bersih banget.
Kamu mau naik?
Gak mau, Kang Aceh.
Dia cuma pengen naik motor.
Kenapa kamu ngotorin motor kamu terus?
Supaya Tatang bersihin.
Kalau enggak, dia nggak mau naik.
Kamu memang baik, Ceng.
Saya nggak pernah memperhatikan sedetil itu.
Aceng baik atau nggak baik, Kum?
Kan tadi udah dijelasin sama si Akum.
Lagi beberes, Mak.
Makasih ya, yo.
Itu kan udah kewajiban you.
Tetangga. Lagi pula kan Yoyo banyak utang budi sama emak. Itu kan sudah lama, yo. Yoyo dari mana? Dari
Rumahnya Edah, Mak. Dia hari ini berangkat ke Hongkong. Yoyo minta maaf nggak sempet ngabarin.
Emak. Ya apa-apa. Soalnya kan emak pasti capek beberes begini. Tapi Eda titip salam sama emak katanya.
Terima kasih, salam kembali. Mak, insya Allah nih, Mak, ya, makan dari Ciraos sekarang. Nanti kalau misalnya
Ada anak-anak yang berangkat atau pulang lagi, kita adain marawis ya, Mak. Iya, itu kan budaya.
Kita di Cibarengkok yo. Makanya sekarang Yoyo mau ke kantornya Pak Mustaqim. Yoyo juga mau omongin soal itu.
Iya. Dedeh ke mana, Mak? Lagi jalan sama Sobri. Wah, pengantin baru jalan-jalan terus, Mak. Iya. Ya udah.
Kalau gitu Yoyo pamit ya, Mak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, Mak. Mari, Mangga.
Sayur. Sayur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini teh pesenan tahu sama tempenya. Iya, makasih ya.
Mang Apip. Iya. Mang Apip. Ada ikan asin, Mang? Ada, Cek. Ini.
Teri asin dimakannya pakai sambal, lalapnya jengkol muda. Wah, apalagi nasinya masih panas.
Bisa aja Mang Apip mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek, ada tepung? Ada, Cek. Mau buat apa, Cek Yuyun?
Macem-macem, Cek. Enak, Cek, punya suami. Kita bisa masak buat suami. Kalau nggak punya suami, kita
Masak buat siapa? Eh, jangan nyindir ya. Ih, amit-amit saya nyindir kamu.
Saya lagi ngobrol sama Centin. Iya kan, Cek? Kenapa tuh bawa suami?

Pulang dulu ya, Kum, ganti baju.
Gak mau ikut juga nanti dipaksa.
Ya udah, ayo cepet.
Boleh ngajak Entin nggak?
Sekalian dokter Clara.
Kalau misalnya dokter Claranya mau.
Kok tadi Bu Yolanya nggak jadi disebut?
Apa sih, Ceng?
Takut berantem ya.
Udah, ganti baju.
Iya, nanti saya ke sini bawa motor, Kum.
Motor kamu ketinggalan.
Kok bisa ada di sini, Kum?
Kan kamu tadi yang bawa ke sini, Idoi.
Kalau gitu nanti saya ke sini lagi.
Gak usah bawa motor.
Pulangnya bawa motor biar cepet.
Nanti saya ke sini dibawa lagi motornya.
Yuk. Nah, ikut.
Lu apa maunya?
Kantor baru alhamdulillah sudah terisi semua.
Sudah bisa berjalan.
Sekarang itu saya lagi cari calon agen lain, Pak.
Maksud saya supaya cucu gak kerja sendiri.
Jadi paling nggak kalau misalnya cucu ada urusan keluarga.
Ya kantor tetap bisa jalan.
Saya sih berharap dan saya punya cita-cita.
Saya punya agen gak cuma satu atau dua orang.
Tapi lebih gitu, Pak.
Saya senang dengan ide Bu Yoyo seperti itu.